Petinju terbaik Indonesia, Daud Yordan, mulai melakukan latihan di Madrid, Spanyol sebagai persiapan menghadapi petinju asal Inggris, Luke Campbell.
Daud akan menjalani sparring partner dengan tiga petinju, salah satunya latih tanding dengan petinju asal Rusia, Peter Petrov.
Di Spanyol, petinju berjuluk Chino ini dilatih mantan juara dunia kelas berat ringan WBA Gabriel Campillo.
Managing Director Mahkota Promotion, Urgyen Rinchen Sim yang menemani Daud di Spanyol menyatakan Daud akan berlatih selama 6 pekan di Spanyol.
Selain melakukan sparring partner, Daud juga direncanakan melakukan konsultasi dengan ahli gizi.
Hingga kini, Daud memegang rekor 41 kali bertanding dengan 37 kali menang, 25 di antaranya menang KO, 3 kali kalah, dan 1 kali laga no contest.
Sementara Luke Campbell telah bertarung sebanyak 19 kali dan meraih 17 kemenangan. 14 di antaranya menang KO dan 2 kali kalah.
Duel keduanya akan berlangsung Sabtu 24 Februari 2018 di London, Inggris.